Kita akan usahakan supaya tahapan-tahapannya sudah sesuai sehingga tidak ada cacat hukum dalam fit and proper Panglima TNI.
Demikian. Kan Pak Yudo ini sendiri bakal pensiun November 2023, berarti artinya kan Pak Yudo masa jabat sebagai Panglima TNI ini nggak nyampe setahun ini, kalau ditunda-tunda terus bagaimana nanti?
Ya sebenarnya nggak ada yang mau nunda-nunda, ini kan mekanismenya yang ada di DPR begitu yang harus kita ikuti.
Nggak ada kesan, nggak ada kemauan kita nunda-nunda, nggak ada untungnya juga kita tunda-tunda kok.
Pak, ada target nggak Pak soal pelaksanaan fit proper testnya ini kapan Pak? Target?
Iya, kalau target saya nggak bisa menargetkan, saya sendiri nggak bisa, karena ini kan kita harus komunikasikan dengan pimpinan yang sedang kita sesuaikan waktunya, demikian.
Dan Bamus juga baru menjadwalkan minggu depan, tapi ini akan cukup ya Pak waktunya untuk terkait dengan keputusan nanti? Harusnya keburu, harusnya keburu.
harusnya keburu harusnya keburu